Kemudian kita juga ada latihan nandak untuk malam final.
Saya juga baru Yes. tahu syuting, itu pun masih belajar.
Untuk kemudian kita berbicara tentang NFT, maka kita ngomongin ada tiga item yang akan membuat NFT itu menjadi berbeda.
Jadi kalau Anda suka makan daging domba,
Ada yang di belakang official dokter semua ada.
Dan juga edukasinya terhadap apa.
Apalagi sekarang harganya lagi turun.
Maka ini akan menjadi potensi yang sangat kecil gitu.
Baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia.
Jadi mereka itu kayak lebih antusiasnya itu lebih meningkat gitu loh.
Kalau untuk putri, jadi dia memang sudah melakukan prioritas.
Saya punya pengalaman dulu ketika di utara.
Nah, 300 meter perencanaannya zaman dulu angan-angannya ada.